Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengapresiasi ketertiban jemaah yang hadir dalam reuni Akbar 212 di Silang Monas, Jakarta, Senin pagi.
Anies juga menyatakan bahwa Pemprov DKI akan selalu membantu masyarakat yang akan menggunakan Monas untuk suatu kegiatan.
DKI memberikan kesempatan kepada seluruh warga untuk punya kesetaraan kesempatan menggunakan tempat ini sesuai dengan ketentuan yang ada.
Jadi di sini ada begitu banyak kegiatan setiap akhir pekan, bahkan hari-hari biasa.
Jadi bagi kami yang penting adalah sesuai dengan ketentuan, menjaga kerapihan, ketertiban.